Ya, oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, hari ini ngobrol di rumah.
Bareng CNN Indonesia.
Kita akan bahas soal ekonomi.
Dengan topik booming ekonomi pasca pandemi.
Seperti kita ketahui bahwa
Pandemi corona yang melanda Indonesia.
Membuat perekonomian kita merana.
Berbagai sektor harus masuk.
Jurang pertumbuhan yang negatif.
Begitupun pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Dan juga dunia.
Yang diprediksi akan
Mengalami atau masuk ke lembah resesi.
Begitu. Baru saja data yang dirilis.
Badan Pusat Statistik begitu.
Di kuartal 1 tahun 2025.
Artinya ini memang masih tidak sesuai dengan.
Ekspektasi ya, tapi karena memang ada pandemi.
Berbagai sektor mengalami pelemahan.
Dan apakah nantinya setelah corona ini selesai,
Ekonomi kita akan kembali booming begitu.
Lalu sektor-sektor apa saja yang mendapatkan
Manfaat dari booming ekonomi setelah corona ini.
Kira-kira bagaimana prediksi nantinya ekonomi yang akan melesat begitu di pasca pandemi.
Yang diprediksi oleh Presiden Jokowi sempat mengatakan bahwa bisa jadi ini berakhir pada akhir tahun 2020.
Tapi juga ada yang bilang jika PSBB benar-benar diterapkan, ini bisa selesai pada bulan Juli 2020 ini. Begitu.
Dan nanti saya akan membahasnya dengan Kepala Ekonom Bank Permata,
Ada Bang Joshua Pardede yang akan join bergabung dengan live Instagram CNN Indonesia pada sore hari ini.
Dan bagi teman-teman yang ingin bertanya soal bagaimana pengaruhnya nanti corona terhadap ekonomi kita setelah pandemi ini berakhir.
Bisa langsung bertanya di kolom komentar ataupun di bagian question and answer.
Di situ nanti kita akan coba menjawab pertanyaan itu sambil kita ngabuburit.
Sambil kita sedikit.
Membahas soal ekonomi kita di tengah pandemi corona ini.
Langsung saja kalau begitu saya akan mengundang Bang Joshua Pardede untuk bergabung.
Ya, kita sedang menunggu koneksi.
Ya, Bang Joshua, selamat sore. Apa kabar?
Ya, selamat sore Aldi, baik-baik, sehat.
Apa kabar juga?
Baik, baik. Thank you, Bang, sudah Ya.
Sehat Bang, sehat.
Makasih Bang Jo sudah bergabung dengan kita di live Instagram sore hari ini.
Kalau Bang Joshua sendiri sejauh ini melihat ekonomi kita yang terdampak akibat pandemi corona,
Itu seberapa buruk menurut Bang Joshua?
Ya, seperti yang tadi Aldi sampaikan juga,
BPS baru saja tadi pagi merilis data pertumbuhan ekonomi kita kuartal 1.
Dan kalau kita lihat data yang dirilis BPS tersebut,
Angkanya lebih rendah dari konsensus ekonom.
Dan juga ekspektasi dari pemerintah sebelumnya.
Namun pada kenyataannya,
Realisasi ataupun data yang dirilis tadi BPS.
Sehingga ini mengindikasikan bahwa dampak dari COVID-19 ini ternyata sudah cukup signifikan di kuartal pertama.
Dan itu pun juga sebenarnya kalau kita lihat dari data-data yang dirilis BPS tadi,
Bahwa sebagian besar komponen dari permintaan ataupun dari sisi produksi.
Itu semuanya mengalami pelemahan.
Padahal PSBB baru saja diberlakukan.
Mungkin sebagian besar di daerah di Indonesia itu mungkin relatif mungkin di awal April ya baru serentak ya.
Jadi artinya kita melihat bahwa di kuartal kedua ini dampak dari COVID-19 terhadap perekonomian kita akan jauh lebih signifikan lagi.
Dan lebih kita memperkirakan bahwa perlambatannya akan lebih dalam lagi dibandingkan kuartal pertama.
Bang, kalau berbicara soal pertumbuhan ekonomi sendiri,
Ini kan kita masuknya masih Q1 ya, masih kuartal pertama begitu.
Kuartal pertama biasanya paling.
Lebih banyak kita dipengaruhi oleh Desember Desember effect.
Di mana bulan Desember konsumsi tinggi.
Sehingga membawa pengaruh yang baik pada bulan Januari hingga kuartal 1 begitu.
Kalau melihat tren pertumbuhan ekonomi pada pandemi ini yang anomali.
Begitu. Bang Jos, dari melihat data tersebut,
Apa sih yang bisa ditranslasikan, yang bisa dijabarkan begitu akibat dari pandemi ini?
Iya, jadi kalau kita lihat sebenarnya justru
Pertumbuhan kuartal pertama dan kuartal ketiga itu cenderung lebih rendah dibandingkan kuartal kedua dan kuartal 4.
Karena biasanya kuartal kedua ada bulan puasa, Ramadan, dan juga Idul Fitri.
Dan juga ada efek mudik ya, efek Lebaran dan juga mudik ya.
Dan juga kuartal keempat biasanya juga ada efek dari apa namanya, Natal dan juga Tahun Baru.
Sehingga memang kalau kita lihat di kuartal pertama.
Ini yang tadi makanya saya katakan bahwa ini di luar ekspektasi dari pemerintah Bank Indonesia.
Sebagian besar ekonom ya yang memperkirakan bahwa di kuartal 1 ini dampaknya.
Diharapkan belum terlalu signifikan.
Tapi nyatanya kita lihat dari angka yang dirilis BPS tadi, ternyata sudah cukup signifikan.
Dan kalau kita lihat juga baik dari sisi konsumsi dan juga investasi.
Ini turun hampir setengah persennya dari kondisi normalnya.
Yang artinya bahwa kita melihat juga.
Apa namanya, aktivitas ekonomi.
Khususnya dari sektor formal dan juga informal.
Ternyata juga cukup berpengaruh ya.
Khususnya informal, saya pikir.
Memang didominasi ataupun ditopang oleh masyarakat berpenghasilan menengah.
Jadi dan saya pikir ini yang sebenarnya.
Konsumsi ini cenderung cukup signifikan menurun.
Dan kalau kita lihat secara umum juga konsumsi rumah tangga.
Itu memang ada beberapa komponen yang behavior dari konsumen ini juga berubah ya.
Konsumen ataupun masyarakat mungkin.
Ataupun dari kalau kita lihat datanya bisa kita simpulkan bahwa.
Konsumsi untuk tertiary needs-nya mereka.
Makanya kita lihat kemarin BPS juga sudah merilis bahwa
Wisatawan mancanegara dan juga domestik ini juga turun ya.
Dan ini juga sangat mempengaruhi sektor pariwisata dan turunannya.
Transportasi udara, darat, laut, dan juga hotel restoran ya.
Kemarin kita juga mendengar bahwa Asosiasi Perhotelan.
Di Asosiasi Perhotelan pun juga melaporkan bahwa
Sebagian besar pebisnis perhotelan.
Karena tadi untuk mengcover fixed cost-nya saja sudah tidak mampu gitu ya.
Sehingga ini yang perubahan dari konsumsi masyarakat pun juga berubah ya.
Yang kita lihat juga saat ini sekarang.
Masyarakat masih tetap mengkonsumsi kebutuhan dasar.
Yaitu yang tadi saya katakan bahwa.
Makan minuman itu masih tumbuhnya masih cukup stabil ya.
Tapi kalau kita lihat untuk keperluan secondary needs-nya dan juga tertiary needs-nya.
Kebutuhan yang non primer itu cenderung menurun cukup signifikan ya.
Dan itu yang menjadi salah satu penyebab pertumbuhan ekonomi kita di kuartal 1 ini.
Yang tadi saya katakan ini di luar perkiraan, lebih rendah dari perkiraan dari sebagian besar ekonom dan juga pemerintah.
Tapi sebetulnya nanti di kuartal 2, kuartal 3, kuartal 4.
Karena kuartal 1 kan perhitungannya masih sampai bulan Maret.
Di mana PSBB mungkin pada saat itu belum terlalu masif digencarkan begitu.
Jadi masih terlihat konsumsi yang tinggi.
Pada kuartal 2, kuartal 3, kuartal
Iya, itu makanya yang tadi saya katakan bahwa
Apalagi dengan pemerintah yang sudah melarang ya.
masyarakat untuk tidak mudik untuk tahun ini.
Ataupun mungkin libur cuti bersama Idul Fitrinya dipindah.
atau mungkin ke akhir tahun
Sehingga ini menjadi salah satu faktor yang berbeda juga dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Di mana biasanya kuartal kedua ataupun pada saat Idul Fitri itu biasanya konsumsi masyarakat biasanya cukup meningkat ya.
Karena pertama, selain kita mendapatkan THR dari perusahaan dan juga pemerintah untuk ASN,
Ini kita juga melakukan redistribusi apa namanya wealth kita ya.
Karena kita pada saat kita pendapatan kita.
Apa namanya, pada saat kita pulang kampung ataupun mudik.
Tentu kan ada redistribusi ya pendapatan kita ke masyarakat di daerah.
Dan juga akhirnya ini akan berdampak juga pada ekonomi di daerah.
Sehingga ini kondisinya tentunya berbeda ya.
Makanya efek dari mudik Lebaran tahun ini memang sangat kecil.
Makanya di kuartal kedua ini memang masih berpotensi untuk cenderung melambat ya.
Dan tapi kita melihat bahwa
Harapannya dengan adanya stimulus kebijakan pemerintah.
At least paling cepat di kuartal keempat itu sudah mulai ada tanda-tanda perbaikan.
Dan memang pemerintah sudah mengeluarkan berbagai insentif, stimulus.
Dan juga melakukan realokasi, refocusing dana APBN kita ke sektor-sektor yang lebih bisa menggerakkan konsumsi masyarakat.
Tapi kalau Bang Joshua melihat langkah yang diambil oleh pemerintah saat ini,
Apakah sudah cukup baik untuk menopang?

Bagaimana pertumbuhan ekonomi kita di dalam negeri, konsumsi lebih tepatnya.
Sehingga nantinya kita bisa terselamatkan ini dari inflasi yang rendah.
Dan juga pertumbuhan ekonomi yang stagnan.
Atau mungkin cenderung mengarah kepada resesi ekonomi, Bang Joshua?
Iya, jadi memang yang pertama yang mau saya katakan juga bahwa inflasi yang kemarin juga dirilis oleh BPS
Di awal kuartal kedua tahun ini juga menunjukkan bahwa inflasi cenderung rendah ya.
Ini juga mengindikasikan juga memperkuat bahwa apa namanya fakta bahwa daya beli masyarakat menurun.
Ya, cukup signifikan di awal kuartal kedua tahun ini.
Karena kita melihat juga tadi karena kondisinya dari sisi produksi juga mengalami disrupsi ya.
Karena adanya pembatasan aktivitas ekonomi, produksi industri juga apa namanya lumpuh ya.
Jadi memang hanya beberapa industri saja yang diperbolehkan untuk beraktivitas di masa PSBB ini.
Sehingga dampaknya pun juga berdampak.
Tadi sudah mulai ada pekerja yang dirumahkan.
Bahkan sudah ada, sudah cukup banyak juga, sudah mungkin sudah lebih dari 2 juta ya pekerja yang terkena PHK.
Sehingga tentunya ini akan berdampak juga tadi pada apa namanya?
Dari sisi confidence dari konsumen pun juga menurun.
Pada akhirnya juga terindikasi tadi penurunan pendapatan dan juga pada akhirnya tadi.

pada akhirnya daya beli masyarakat ataupun di dalam konsumen ya
Ataupun tingkat konsumsi masyarakat secara umum juga melambat ya.
Jadi ini menjadi salah satu indikasi bahwa di kuartal kedua ini dampaknya akan jauh lebih signifikan.
Dan perbaikan ataupun pemulihan ekonomi kita ke depannya itu sangat bergantung tadi.
Pada seberapa cepat langkah-langkah pemerintah untuk dapat menanggulangi COVID-19 ini.
Dari aspek kesehatannya.
Artinya pemerintah dengan berbagai kebijakan anggaran.
Sudah dialokasikan misalkan untuk kesehatan tambahannya.
Itu sekitar 75 triliun. Ini kan untuk penanganan, untuk peningkatan kualitas dari
Apa namanya, tenaga medis ya, dan juga rumah sakit pendukung untuk melayani pasien COVID.
Ini juga harus benar-benar anggaran ini bisa terrealisasi di lapangan.
Sehingga harapannya tadi upaya pemerintah untuk menekan pertumbuhan dari pasien COVID-19 di Indonesia ini.
Bisa lebih cepat.
Sehingga pada akhirnya PSBB bisa kita berbagai pemerintah daerah bisa mulai di apa namanya, dibuka kembali.
Aktivitas ekonominya, sehingga ini akan lebih cepat lagi untuk memulihkan kondisi ekonomi.
Jadi intinya adalah karena memang tentu prioritas pemerintah adalah bagaimana supaya penanganan dari masalah krisis kesehatannya dulu.
Yang saya pikir ini menjadi salah satu prioritas utama di masa pandemik ini.
Dan baru nanti pada akhirnya.
Dengan kebijakan-kebijakan yang sudah ada saat ini, saya pikir mungkin tadi menggarisbawahi juga bahwa kebijakan terkait juga dengan program Keluarga Harapan.
Ya, terkait dengan bansos, ya, bantuan pangan non tunai, dan juga kartu prakerja, ini memang diharapkan bisa membatasi penurunan konsumsi masyarakat lebih lanjut lagi. Ya.
Meskipun memang kalau kita harapkan mungkin tidak bisa ditingkatkan lagi ya, karena ini khususnya tadi terkait dengan jaring pengaman sosial.
Ini menurut hemat saya ini belum menjangkau ataupun belum memikirkan masyarakat penghasilan menengah, yaitu aspiring middle class ya, yang
Yang notabene ini banyak didominasi oleh pekerja-pekerja informal ataupun pekerja buruh di sektor formalnya.
Yang terkena dampak cukup signifikan dari COVID-19 ini.
Sehingga ini yang saya pikir perlu dialokasikan ataupun ditingkatkan anggarannya, selain mungkin program pemulihan ekonomi nasional.
ekonomi nasional ya ini juga menjadi salah satu
Kunci untuk pemulihan kita.
Agar lebih cepat lagi dalam beberapa kuartal.
Ke depan. Oke, baik.
Bang Joshua intinya adalah memberikan insentif.
Ke berbagai sisi ya, stimulus-stimulus ekonomi.
Yang bisa menggerakkan berbagai sektor-sektor.
Yang ada tidak hanya menguntungkan satu pihak.
Tapi juga menguntungkan banyak pihak termasuk.
Pekerja-pekerja sektor informal yang saat ini banyak.
Terdampak, Bang. Tapi kalau kita berbicara
Soal pandemi ini sendiri begitu, IMF.
Semua sudah memproyeksikan bahwa pertumbuhan ekonomi.
Akan melemah gitu. Bahkan beberapa negara.
Terancam masuk resesi. Kalau Indonesia
Sendiri nantinya setelah pandemi ini.
Berakhir kita berspekulasi.
Begitu, apakah kita mengarah
Ke arah resesi atau ke arah booming?
Iya, memang ini menjadi salah satu
Tantangan ya buat perekonomian kita. Apakah
Lampaui atau bisa kita.
Apa namanya, bisa perekonomian kita.
Bisa kita mulai dengan
Step yang baik gitu ya. Jadi makanya
Tentunya tadi langkah-langkah.
Pemulihan ataupun penanganan COVID ini menjadi
Salah satu titik awal sebelum kita.
masuk pada new norm dari ekonomi.
Kita. Yang kedua juga mungkin.
Dampak dari COVID pasca.
Pandemik ini tentu behavior.
Dari pelaku ekonomi cenderung
Semuanya berubah ya. Seperti yang kita
Lakukan saat ini. Sebelumnya.
Mungkin pada saat kita harus melakukan meeting dengan
Dengan klien ataupun.
Dengan dalam meeting.
Di kantor itu harus.
Tatap muka gitu. Tapi dengan kondisi saat
Akhirnya memaksa kita untuk.
Apa namanya, lebih.
Menggunakan tadi teknologi informasi.
Ini gitu ya. Sehingga ini pun juga akan
Akan berdampak cukup signifikan.
Sektor transportasi ke depannya ya. Jadi mungkin
Dan juga rapat-rapat itu mungkin.
Juga akan lebih efisien ya buat perusahaan.
Ataupun pemerintah ya untuk bisa.
Tatap muka dan lebih mengoptimalkan.
Ataupun lebih mengefisienkan.
Melalui apa namanya, media.
Dan berikutnya juga.
terkait juga dengan behavior.
Dari konsumen juga ini terkait juga.
Dengan transaksi digital ya.
Sebelumnya dengan adanya pembatasan.
Kalau kita ada beberapa preferensi.
Dari konsumen ataupun masyarakat ini untuk
Belanja ke mall ya.
Kelontong ya. Jadi langsung ke
Dengan adanya COVID-19 ini tentunya.
Kita terpaksa jadi harus.
Melakukan semua transaksi itu dengan
Online ya, dan juga pada akhirnya terkait.
Juga dengan transaksi keuangan.
Ya, tentunya pada saat kita
Melakukan transfer ataupun pembayaran.
Ya, sebelumnya kita melakukan dengan
Tunai ya, alat pembayaran kita tunai. Tapi dengan
Dengan COVID-19 ini.
Tentunya kita jadi terbiasa untuk
Ke depannya juga melanjutkan.
Pembayaran melalui non tunai.
Ya, dan ini juga menjadi salah satu
Program yang diinisiasikan oleh Bank.
Indonesia. Jadi saya pikir tentu.
Behavior dari konsumen dan juga.
Pelaku ekonomi lainnya, sektor.
Usaha tentunya akan cenderung berubah.
Ya, dan kita harapkan ini ke arah yang lebih
Positif ya, dan khususnya.
Kalau saya mau mungkin masuk.
Kepada sektor manufaktur ya, karena kita
Juga sektor manufaktur kita juga.
Pun harus belajar, pemerintah belajar bahwa.
Ketergantungan pada China.
Karena dampak dari COVID-19 ini.
Kita melihat dampaknya sangat signifikan.
Buat global ya. Pada saat China.
Mengalami lockdown sehingga.
Suplai bahan baku untuk industri manufaktur.
Di berbagai negara.
Di dunia termasuk Indonesia ini.
Cenderung cukup sulit kita dapatkan.
Sehingga akan berdampak juga pada
Produksi di industri manufaktur kita.
Sehingga saya pikir ini menjadi
Pelajaran juga bagi negara-negara dunia.
Bahwa ketergantungan pada China.
Seutuhnya. Itu pun juga.
Tidak baik ya. Jadi makanya ini saya pikir.
Ini menjadi salah satu
Dorongan positif buat sektor.
Industri nasional kita supaya.
Kita bisa berdaya saing dan bisa menjadi
Masuk sebagai global value chain global.
Sehingga itu yang akan membuat.
Kita punya daya saing dan tadi.
Akan mendatangkan investasi.
Juga ke depannya buat perekonomian kita.
Ada harapan kita masuk ke
Pergeseran yang positif karena adanya.
Pergeseran behavior dari konsumsi masyarakat.
Maupun produksi begitu ya.
Bang Joshua katakan, dan semoga nantinya bisa.
Mengarah ke positif seperti yang diharapkan.
Tapi kalau kita
Melihat sekarang nampaknya.
Pariwisata, kemudian juga.
Transportasi juga ini paling.
Kena paling berdampak begitu, Bang Jos.
Ini kira-kira untuk recovery-nya nanti.
Tergantung dari sisi permintaan.
Tentunya ya. Jadi produksi itu.
Tidak akan apa orderan.
Pabrik itu tidak akan.
Apa namanya, tidak akan ada.
Peningkatan kalau tidak ada.
Permintaan ya tentunya, makanya jadinya.
Permintaan masyarakat ini yang saya pikir.
Perlu dipertahankan daya beli.
Masyarakat itu dan juga konsumsi rumah tangga.
Harus benar-benar dijaga dengan baik.
Tidak terjadi penurunan.
Apa namanya, permintaan, sehingga tadi produksi.
Bisa kembali berjalan. Dan tentu dengan
Ya, dampak shifting.
Kepada new norm tersebut ya, behavior.
Yang baru tersebut. Tapi
Tentu dengan kita berharap bahwa
Recovery paling cepat di kuartal.
Di kuartal keempat ataupun mungkin paling.
Awal tahun depan ya, kita harapkan itu.
Recovery itu akan kembali lagi.
Akan mendorong tadi mulai.
Terciptanya permintaan dan penawaran.
Jadi pada saat terjadi permintaan.
Penawaran, lalu terbentuklah.
Di pasar sehingga akan terjadi.
Aktivitas ekonomi gitu ya, sehingga.
Ini yang menjadi salah satu kunci.
Bahwa kalau recovery kita bisa.
dorong lebih cepat, tentu tadi.
Pada sisi produksinya pun juga aktivitas.
Produksinya pun juga akan kita harapkan.
Bisa kembali normal gitu ya.
Baik data tadi pariwisata.
Ya, karena sebelumnya juga di paket.
Stimulus pertama, pemerintah juga sudah
Memberikan insentif ya untuk
sektor pariwisata dengan memberikan
Tarif pesawat ataupun hotel ya.
Dan ini mungkin akan bergeser.
Nanti stimulusnya akan lebih efektif.
Pada saat nanti pandemik sudah berakhir.
Ataupun PSBB ini sudah di.
Apa namanya, diberhentikan oleh berbagai pemerintah.
Daerah gitu. Sehingga saya pikir tentu ke
Ke depannya ini.
Apa namanya, seberapa cepat pemulihan.
Ekonomi kita dan juga dampaknya.
Pada sektor produksi ini akan sangat.
Akan sangat dipengaruhi juga oleh seberapa cepat.
Penanganan dari COVID ini. Kita berharap bahwa
Seandainya kalau kita lihat dari perkiraan dari
Berbagai lembaga apa namanya.
Kedokteran dan juga.
Pengamat ya mengatakan bahwa puncak
Pandemi kita ini di Indonesia terjadi.
Di bulan Juni gitu ya. Jadi harapannya.
Apa namanya, pemulihan ini akan
Terus berlanjut dari mulai.
Kuartal ketiga pertengahan sampai dengan kuartal keempat.
Dan kita berharap bahwa di kuartal
Di tahun depan.
Kondisinya akan jauh lebih baik dan.
Kita berharap bahwa apa namanya?
Ya tadi ya ada dorongan-dorongan.
Positif untuk kita.
Bisa berdaya saing dan tadi.
Meningkatkan efisiensi pada perekonomian kita.
Ya, Bang Jos, ini kalau
Berbicara soal fundamental kita.
Dalam menghadapi pandemi ini sendiri kemarin.
Rupiah sempat melemah cukup.
Dalam begitu, tapi sekarang sudah mulai.
Nampaknya sudah trennya sudah mulai ke arah positif.
Begitu pergerakan rupiah, pasar uang.
Dan kemudian kalau kita melihat komoditas.
Juga emas sempat melonjak naik.
Sementara sektor-sektor komoditas lain.
Seperti minyak, batu bara sempat.
Anjlok begitu. Kalau melihat trennya pada
Saat ini begitu dari.
Pasar komoditas, kemudian.
Intervensi pemerintah juga di pasar.
Modal dan juga pasar uang. Sebetulnya.
Seberapa kuat fundamental kita.
Kemudian untuk tetap mempertahankan.
Tren pertumbuhan dan juga nantinya.
Mengarah ke recovery yang positif sehingga.
Nanti seperti yang diharapkan oleh kita semua.
Setelah pandemi corona ini.
Iya, jadi tentunya tadi
Ekspektasi dari pelaku pasar baik di
Pasar komoditas ataupun di pasar.
Nilai tukar ya.
Itu pasar keuangan itu sangat.
Dipengaruhi juga oleh ekspektasi.
Dari pelaku pasar tersebut pada.
Ekonomi kita ya tentunya.
Kita berharap bahwa pertumbuhan ekonomi kita.
Akan kembali lagi ke level.
Normalnya, yaitu pertumbuhannya di kisaran
Lebih cepat ataupun mungkin.
Kita berharap mulai kelihatan.
Di tahun depan tentunya ekspektasi dari
Pelaku pasar pun juga sudah mulai.
terrealisasi atau bisa terlihat.
Ya, sejak tahun ini gitu ya. Jadi.
Tentu rupiah yang
Selama ini yang kita.
Melemah, ternyata fundamental.
Ekonomi kita tetap mendukung ya.
Artinya bahwa rupiah saat ini.
Bahkan terus menguat.
Ya. Bahkan kemarin di akhir pekan lalu.
Sempat menembus di bawah 15.000.
Tentunya ini menjadi salah satu indikasi.
Bahwa kita sebagai
Warga negara Indonesia, kita harus yakin bahwa
Fundamental ekonomi kita ini masih
Lebih baik dibandingkan negara-negara lain.
Ya, dan juga tentu.
Apa namanya, kebijakan respon.
Kebijakan pemerintah dan juga.
Otoritas keuangan lainnya, Bank Indonesia.
OJK dan LPS sudah bekerja.
Maksimal untuk bisa.
Menangani COVID dan membatasi.
Dampak ekonominya, sehingga itu.
Menjadi salah satu dasar bahwa fundamental kita.
Masih tetap baik. Sehingga kemudian mungkin masyarakatnya.
Kali ya yang bisa kemudian menerapkan PSBB dengan.
Physical distancing dan juga menggunakan masker.
Hand sanitizer, semuanya protokol-protokol kesehatan.
Itu semua dilakukan agar tidak hanya.
Satu pihak pemerintah yang bergerak, tapi semua pihak.
Bang Jos, kita selanjutnya.
Buka pertanyaan dari
Beberapa teman-teman yang sudah mengirimkan pertanyaan.
Di kolom pertanyaan ini ada.
Muhammad, apakah akan terjadi
Panification dalam sektor.
Pariwisata ketika pandemi telah usai?
Ya, saya pikir mungkin saja ya.
Untuk masyarakat mungkin yang
Menengah ke atas. Ini kan selama ini kan.
Mereka apa namanya?
Tidak bisa jalan-jalan.
Ya. Tentunya kalau kita lihat.
Saat ini mungkin berbagai
Apa namanya, perbatasan negara juga.
Makin mungkin belajar dari COVID-19.
Ini juga bahwa untuk
Untuk apa namanya? Untuk
Wisatawan masuk ke
Suatu negara itu mungkin akan lebih.
Dibatasin gitu ya. Apalagi kalau
Ini belum ditemukan ya, karena
Kan prosesnya juga butuh waktu ya, 12 hingga 18.
Bulan. Sehingga tentu.
Adjustment dari berbagai negara.
Tentunya masih akan menerapkan protokol.
Kesehatan tersebut ya untuk membatasi.
Penyebaran ke negaranya sehingga.
Tentu ini akan juga berdampak.
Jadi salah satu momentum buat
Kita untuk bisa meningkatkan pariwisata.
Kekayaan alam kita sangat.
Ataupun apa namanya, beraneka ragam.
Ya, budayanya dan juga.
Artnya tentu menjadi salah satu daya.
Tarik untuk kita bisa memajukan.
pariwisata. Dan tentu pada saat tadi.
Orang sebelumnya ini tidak bisa.
Jalan-jalan tentu pada.
Saat nanti pandemik sudah berakhir ya.
Ini juga akan lebih.
Betul. Dan lagi.
Saya juga mendengar tadi bahwa.
Beberapa maskapai penerbangan juga.
Akan memberlakukan diskon ya. Jadi ini
Jadi salah satu daya tarik juga dan.
Industri hotel pun juga saat ini sudah.
Memberlakukan diskon ya, masih memberlakukan diskon.
Mungkin sampai dengan awal tahun depan.
Ataupun mungkin sampai dengan tahun depan.
Sehingga menjadi salah satu faktor yang akan.
Mendorong signifikan kembali.
Oke, Bang, ini selanjutnya pertanyaan.
Hal atau kasus apa pun itu yang bakal datang.
Setelah COVID-19. Mungkin ini.
Kaitannya dengan tadi new normal dan
Juga pergeseran behavior.
Dari masyarakat sendiri gimana, Bang?
Iya, yang tadi.
Saya sampaikan juga bahwa.
Kondisinya behavior dari masyarakat.
Ini tentunya akan lebih
Teknologi informasi ya dalam kehidupan.
Sehari-harinya ya, entah.
Untuk apa namanya, untuk.
Kebutuhan marketing dari perusahaannya.
Ataupun dari barang-barang ya.
Yang dia jual ya, misalkan.
E-commerce ya, tentunya akan lebih
Meningkat lagi ya transaksinya.
Dan juga pembayarannya.
Non tunai ini pun juga akan lebih meningkat lagi.
Ke depannya. Dan ini tentu akan berdampak.
Positif ya, karena kita
Paham bahwa dampak dari
Digital economy ini akan membuat
Perekonomian kita akan jauh lebih efisien.
Ya, dan tentunya tadi.
Dengan terciptanya, dengan semakin
Maraknya lagi e-commerce tentunya.
Kita harapkan tadi usaha-usaha unit usaha.
Majukan gitu ya. Karena selama ini
Kita melihat bahwa
Untuk apa namanya?
optimal ataupun belum cukup maksimal.
Bisa mempromosikan produk-produk.
Dari unit usaha UMKM kita.
Ya, sedangkan semestinya.
E-commerce ini harusnya menjadi
Apa namanya, marketplace ya.
Buat produk-produk dari UMKM.
Nasional kita gitu ya, sehingga.
Tentu kita harus lebih belajar bahwa.
Ketergantungan pada negara lain.
Itu juga ke depannya saya pikir ya.
Bottom line-nya adalah ketergantungan pada
Negara lain ataupun dunia luar itu memang akan.
Akan mulai dikurangi ya, sehingga
Kita harus lebih mandiri.
Lagi dan bagaimana tadi.
Untuk meningkatkan sektor ekonomi kita.
Kita harus lebih mengoptimalkan.
dua ratus tujuh puluh juta penduduk tentunya ini menjadi
Salah satu modal besar untuk kita bisa.
Apa namanya, bertahan di tengah masa.
Pandemik ini dan untuk bisa.
Melampaui ataupun melewati.
Kondisi krisis yang mungkin.
Dialami oleh berbagai negara.
Bang Joshua, ini cukup menyenangkan diskusi kita pada
Nih saya dan juga mungkin para followers yang
Menonton bahwa Indonesia punya fundamental.
Ekonomi yang cukup kuat untuk menghadapi.
Pandemi COVID-19 ini, dan diharapkan memang.
Nanti meskipun pertumbuhan Q1.
Kita tidak sesuai dengan ekspektasi, tapi
Pertumbuhan kita setelah pandemi ini.
Diperkirakan dengan fundamental yang kuat.
Dan juga berbagai stimulus.
Insentif dan juga berbagai gerakan.
Yang telah dilakukan oleh pemerintah untuk
Meredakan pandemi ini bisa diikuti oleh masyarakat.
Sehingga nantinya ekonomi kita bisa terjaga.
Dan kita bisa tetap berdikari.
Begitu ya, memanfaatkan potensi.
Domestik kita untuk kemudian.
Kesejahteraan ekonomi masyarakat. Bang Joshua.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Sama-sama, Aldi.
Sangat bermanfaat tentunya, terutama bagi teman-teman mungkin yang Senang sekali juga.
Lagi ngabuburit nih nunggu waktu untuk buka puasa.
Semoga nanti kita ada diskusi diskusi lainnya.
Bang Joshua terkait dengan.
Ekonomi yang tentunya semakin menambah.
Dengan pasar keuangan dan juga.
Pertumbuhan ekonomi kita.
Terima kasih Bang Joshua. Selamat sore. Ya.
Ya, teman-teman, itu tadi diskusi.
Pardede, Kepala Ekonom Bank Permata.
Kita membahas soal booming ekonomi setelah pandemi.
Apakah mungkin tadi sudah dijawab begitu ya?
Dan besok tetap standby.
Karena besok akan ada teman saya.
Yang gantian untuk
Nah, ini dia.
Ada Fani Imaniar.
Ayah Suhastra ini akan membahas soal
Kisah Pahlawan Devisa.
Di tengah corona. Seperti kita ketahui juga.
Kemudian tenaga kerja kita.
Yang ada di luar negeri ini merupakan pahlawan.
Devisa yang menyumbangkan devisa untuk negara.
Tapi akibat pandemi ini mereka harus
Direpatriasi begitu ya, lalu.
Pekerjaannya. Bagaimana kisahnya?
Nanti akan dibahas oleh teman saya Fandi Maniar.
Bersama narasumber aya.
Suhastra, besok maksud saya.
Tetap jam 6.
Waktu Indonesia Barat. So stay tune terus di live.
Instagram CNN Indonesia dan juga.
CNN Indonesia TV karena setiap harinya.
Selama bulan Ramadan ini akan banyak sekali topik yang akan
Kita bagikan kepada Anda.
Sembari Anda nunggu waktu ngabuburit.
Akhirnya saya Aldi Hawari pamit.
Selamat sore. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.